Masih terkait sektor transportasi, kali ini Light Rail Transit atau LRT.
Yang akan segera diuji coba pada 11 Juni.
Masyarakat dapat ikut serta untuk menjajal transportasi baru di ibu kota ini.
Dilansir cnnindonesia.com, dalam akun resmi media sosial LRT Jakarta dijelaskan,
Tata cara bagaimana masyarakat yang berminat untuk menjajal LRT.
Masyarakat diharuskan mendaftar terlebih dahulu, lalu calon penumpang bisa memilih.
Jadwal uji publik yang disediakan antara tanggal 11 hingga 21 Juni.
Selanjutnya calon penumpang akan mendapatkan tiket elektronik yang nantinya dapat diperlihatkan.
Kepada petugas tiketing di loket stasiun yang dipilih.
LRT Jakarta memiliki rute Velodrome hingga Kelapa Gading sepanjang 5,9 km.
Dengan tarif flat Rp5.000 per trip.
Sepanjang jalur ini akan ada 6 stasiun yang dilewati oleh LRT.